Sudah saya laksanakan, Bos.
Saya sementara mau tinggal di villa kecil di daerah Lembang.
Punya kenalan saya.
Saya mau jadi penyair di sana.
Mau bikin puisi.
2 hari ini saya ada urusan keluarga.
Si Jenggo itu ayam pelung.
Hewan khas Jawa Barat.
Saya beli jauh-jauh dari Cianjur.
Tempat di mana sejarah ayam pelung.
Kang Gobang diserang pakai senjata tajam.
Tapi Kang Murad sudah siap perang.
Langsung aja ke kantor pusat.
Di otak saya, Nana itu perempuan.
Gak ada saksi, gak ada bukti, kita aman.
Terus sekarang kita harus gimana?
Kamu harus bisa ngelupain Diza.
Kok saya juga?
Saya sama Taslim mau nyari siapa pelaku pembantaian Kang Gobang.
Mau ikut atau cuma dengar ceritanya aja?
Kamu dipanggil Teh Kinasih.
Apa mungkin Teh Kinasih tahu?
lalu basuh lu
Aku
dan dengerin p jack itu
Sebagai calon pemimpin di terminal, di pasar, dan di jalan.
Menguasai tahta yang ditinggalkan Muslihat.
Saya perlu style, gaya.
Style, gaya menjadi bagian dari kota ini.
Kamu jangan comel sama orang-orang.
Si Kemot nggak muncul?
Sudah saya laksanakan, Bos.
Saya sementara mau tinggal di villa kecil di daerah Lembang.
Punya kenalan saya.
Saya mau jadi penyair di sana.
Mau bikin puisi.
2 hari ini saya ada urusan keluarga.
Nitip pasar.
Si Jenggo itu ayam pelung.
Hewan khas Jawa Barat.
Saya beli jauh-jauh dari Cianjur.
Tempat di mana sejarah ayam pelung itu dimulai.
Kenapa harus ada si Jenggo?

Teh Resti udah ngasih kerjaan lagi belum?
Enak tuh kerjaan seperti kemarin.
Cuma pura-pura punya hutang.
Terus dicari-cari orang.
Nggak usah genit kayak gitu.
Jangan sampai istri saya tahu.
Tenang, Pak, aman.
Saya kenal perempuan.
Saya ngasih pinjaman 100 juta.
Setelah uangnya saya transfer.
Gak usah jawab.
Bayar orang yang dulu kita pakai.
Buat jadi bodyguard saya.
Mereka bisa diandalkan.
Kok tadi di reject?
Pakai nomor baru.
Ada kerjaan lagi nggak?
Kalau ada nanti saya hubungi.
Oke.
Teh.
kalau ada nanti saya hubungi
nanti aku hubungi
nanti aku hubungi
nanti kita dihubungin
Kita pulang dulu sekalian bayar.
Cedoh, ini semua diberesin dulu.
Jam segini masih ramai yang belanja.
Kenapa sekarang nggak patroli?
Tapi ngingetin kerjaan kamu.
Kenapa malah pergi?
Sekarang kamu lagi di mana?
Lama tuh Bu Andi mah.
Buru-buru memangnya mau ke mana?
Kamu kalau kerja kerja.
Aja.
Kamu jualan di tempat biasa.
Saya nggak jualan.
Padahal saya udah janjian mau ke rumah kamu.
Saya di rumah.
Saya sama Dewi ke rumah kamu aja.
Ke taman lansia aja.
Kamu udah mandi?
Ini saya udah di jalan.
Kan kamu belum mandi.
Berarti harus mandi dulu.
Mau langsung berangkat?
Jadinya nggak lama.
Biar nggak lama.
Kakaknya masih di rumah sakit.
Memangnya dia punya kakak?
Setahu saya dia anak pertama.
Dirawat di rumah sakit mana?
Gak taunya nggak tahu.
Malah kamu yang jadi nanya-nanya terus ke saya.
Kang Komar udah gak mau ikut campur urusan kita.
Dia mau fokus jualan kue balok.
Ujang takut sama Kang Mus.
anda mau ke mana
ya ini dia